Kita sudah terhubung dengan Kapolres Garut AKBP Budi Satria di Mapolres Garut, Jawa Barat.
Selamat sore, Pak Budi.
Selamat sore, Mbak.
Iya, Pak Budi, bagaimana perkembangan penyidikan kasus pembakaran bendera ini?
Kalau kemudian tadi Kapolda menyebutkan sudah ada 3 orang yang dimintai keterangan.
Siapa saja yang sudah dimintai keterangan selain tiga orang tersebut?
Untuk sementara kaitan dengan mengamankan untuk adanya interogasi yang kita lakukan dari kemarin.
Tiga orang, ditambah dua orang tambahan kaitan dengan pengaduan masyarakat yang dilaksanakan tadi malam sekitar pukul jam 12.30 malam.
Ini kita tidak lanjuti.
Insya Allah hari ini, malam ini kami akan gelar terbuka.
Untuk mengarahkan, untuk mengkonstruksikan apakah ada unsur pidana atau tidaknya.
Jadi fokus penyelidikan sendiri sudah seperti apa, Pak Budi?
Untuk kaitan dengan penyelidikan, bukan penyelidikan, Mbak, kaitan dengan interogasi yang kami dalami di sini.
Kami sudah memeriksa sudah menginterogasi kaitan kronologis kejadian yang terjadi di hari kemarin tanggal 22 Oktober.
Adanya kejadian pembakaran bendera di pukul 9.30 pagi setelah acara Hari Santri Nasional.
Yang diduga ada seseorang yang membawa mengibarkan bendera HTI yang oleh kebetulan salah satu anggota Banser diamankan.
Namun untuk orangnya sendiri tidak dianiaya atau diamankan begitu saja.
Nah, untuk bendera sampai terjadi pembakaran.
Oke, saya tertarik dengan pernyataan Anda interogasi dan bukan penyelidikan.
Apakah ini artinya tidak ada kasus ataukah upaya interogasi ini untuk berusaha mencari apakah memang ada unsur pidana?
Artinya ini belum dianggap sebagai satu kasus hukum begitu, Pak Budi?
Begini Pak, kita kaitan dengan prosedur proses yang dilakukan oleh kepolisian.
Kita akan bicara kaitan dengan latar belakangnya.
Orang-orang yang kita amankan sementara dalam hal ini dari kelompok Banser ini terjadi karena ada asal muasal sebab akibat adanya orang yang membawa bendera.
Untuk sementara orang-orang yang kami periksa di sini atau diinterogasi ini kita jadikan sebagai saksi.
Kami masih mengejar satu orang yang diduga sebagai pembawa bendera HTI, demikian.
Oke, jadi upaya yang sekarang sedang digali adalah masalah upaya pengibaran bendera ini sendiri.
bukan pembakaran begitu pak budi
Untuk upaya pembakaran sendiri, bagaimana proses hukum yang berlangsung?
Apakah ada proses hukum juga yang berlangsung di kepolisian?
Utamanya Polres Garut gini, Pak?
Ya, sampai detik ini kami masih menunggu konfirmasi dari tim kami di lapangan yang akan mengamankan satu orang yang diduga membawa bendera tersebut.
Nanti kami akan lakukan gelar terbuka kaitan dengan kejadian yang sampai terjadinya kebakaran atau dibakarnya bendera tersebut.
Kalau kemudian tadi adalah upayanya untuk menyelidiki mengapa sampai kejadian ada pembakaran bendera tersebut.
Apakah kemudian polisi juga melakukan upaya untuk kalau kemudian tidak bisa diistilahkan penyelidikan,
Upaya untuk mengetahui atau menelusuri penyebaran video pembakaran bendera ini sendiri, Pak Budi.
Ya, itu jelas, Mbak.
Jadi kami juga tidak hanya mendalami kaitan dengan pembakaran bendera.
Di sini ada item kaitan dengan penyebaran video yang bisa sampai viral ke mana-mana, sampai meresahkan masyarakat, khususnya untuk umat Muslim.
Dan satu orang yang diduga membawa bendera, yang diduga bendera HTI atau bendera ormas terlarang.
Oke, mungkin bisa disederhanakan, Pak.
Konstruksi hukumnya sebetulnya.
Kasus yang sedang didalami oleh kepolisian ini apa saja?
Mungkin bisa dijabarkan secara lebih jelas lagi begitu, karena tadi penjelasannya masih sepotong-sepotong.
Malam ini kami beserta rekan-rekan dari Jakarta, dari Polda Jabar akan melakukan gelar terbuka untuk menentukan arah konstruksi hukumnya.
Apakah nanti langsung ditindaklanjuti dengan kegiatan penyelidikan?
Atau mungkin yang lainnya.
Sambil kami juga sambil menunggu melengkapi alat bukti yang kita kumpulkan.
Baik, artinya ada tiga hal di sini ya Pak ya.
Upaya untuk mengetahui bagaimana kemudian pembakaran bisa terjadi, lalu upaya pembakaran itu sendiri dan juga bagaimana video pembakaran ini kemudian akhirnya tersebar ke masyarakat.
Itu yang ya konten-konten yang membuat masyarakat resah, khususnya umat muslim.
Baik, selain melakukan proses hukum, Pak, bagaimana kemudian dengan upaya pengamanan?
Artinya dengan beredarnya video ini, apakah kemudian berimplikasi terhadap gangguan keamanan di wilayah Bapak?
Ya, awal arahnya ke arah sana, namun kami pun tidak diam.
Kami melakukan patroli-patroli kaitan dengan IT-nya, terus ke sosialisasi ke apa.
Lapisan masyarakat dalam hal ini ada pondok pesantren, termasuk ormas-ormas dan ormas-ormas Islam dalam hal ini.
Dan koordinasi dengan stakeholder ataupun Muspida dan MUI.
Baik, semua pihak akan dimintai keterangan ya Pak ya, termasuk juga ahli-ahli begitu kalau menurut keterangan dari Kapolda Jawa Barat.
Tapi saya ingin kembali lagi ke upaya untuk mengetahui masalah duduk perkara sampai akhirnya kemudian bendera ini.
Ada upaya pembakaran dari bendera tersebut. Yang mengibarkan bendera ini sendiri artinya sampai saat ini belum berada di tangan kepolisian atau belum diamankan atau ditangkap oleh pihak kepolisian.
Betul, sampai saat ini masih dilakukan pencarian.
Jadi kaitan dengan kenapa sampai terjadinya bendera ini dibakar.
Peserta upacara Hari Santri Nasional tersebut, dalam hal ini Banser.
Sudah ada pernyataan yang sebelumnya.
Di dalam pernyataan yang ditandatangani di atas materai disampaikan.
Tidak boleh ada pengibaran bendera selain bendera merah putih.
Dikala ada menemukan bendera selain merah putih agar segera diamankan.
Di waktu selesainya upacara Hari Santri Nasional, ada seseorang yang membawa bendera merah putih untuk di apa di.
Diacungkan sehingga diamankan oleh.
Banser yang melihat secara spontanitas.
Karena sudah ada ketentuan dan aturannya.
Terlepas dari itu melihat.
Dalam rangka mengamankan tadi akhirnya dibakar.
Demikian. Oke, artinya.
Bendera di luar bendera merah putih.
Dan pihak yang membakar ini.
Tidak mengetahui bendera apa.
Apakah itu ada tulisan tauhid atau tidak?
Apakah bisa disimpulkan demikian, Pak Budi?
Karena sudah ada aturan yang.
Menyatakan hitam di atas putih.
Ditandatangani di atas materai.
Pihak yang kemudian mengibarkan
Bendera di luar bendera merah putih itu.
Apakah menurut keterangan saksi
Apakah dia lari atau melarikan diri?
Atau seperti apa sebetulnya Pak Budi?
Nah, ini pun secara spontanitas.
Si pembawa bendera ini sempat.
Diajak ngobrol untuk minum kopi.
Bareng di satu meja di warung.
Namun demikian setelah
Sibuk orang si yang diduga.
Pelaku pembakaran bendera ini.
Orang yang diduga membawa bendera pun.
Dilepaskan begitu saja.
Oke, jadi dilepaskan begitu saja oleh Banser.
Situasi setelah itu seperti apa?
Apakah masih kondusif atau bagaimana?
Sampai detik ini, insya Allah.
Garut kondusif dan aman.
Oke, artinya tidak ada.
Gangguan keamanan sama sekali begitu ya.
Akibat pembakaran bendera itu?
Oke, pihak pusat sendiri sudah memberikan.
Keterangan ataupun pernyataan.
Begitu Pak Budi.
Bagaimana menanggapi dari
Pernyataan Menko Polhukam terkait.
Masalah upaya untuk
Peristiwa pembakaran bendera ini?
Di lapisan terbawah di Polres.
Dalam hal ini kebetulan di lokasi.
Wilayah kami juga akan kami.
Tuntaskan sampai seakar-akarnya.
Celah-celah kaitan dengan.
Pengibaran bendera yang diduga.
Bendera Ormas Terlarang atau HTI.
Artinya ada jaminan begitu ya Pak ya dari pihak
Kepolisian bahwa akan ada kepastian.
Hukum atas kasus ini, Pak Budi?
Ada jaminannya begitu ya. Oke, untuk selanjutnya prosesnya akan seperti apa?
Terakhir, Pak Budi.
Ini kami dari.
Dari semalam sampai detik ini.
Tidak ada berhentinya.
Maraton semua untuk.
Konstruksi hukum yang tepat.
Sekarang alhamdulillah sore ini sudah di backup oleh.
Dari Jakarta dan dari
Polda Jabar. Baiklah.
AKBP Budi Satria, Kapolres Garut.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.
terima kasih sudah bergabung